Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, kita simak informasi dari dunia ekonomi dan bisnis.
Pemerintah resmi menaikkan aturan perdagangan online dan dalam aturan ini semua pedagang online wajib memiliki izin usaha.
Kepada cnnindonesia.com, Presiden Joko Widodo menyatakan semua pedagang online wajib memiliki izin usaha.
Kecuali pihak yang tidak mendapatkan manfaat langsung dari transaksi.
Kewajiban izin usaha tertuang dalam Peraturan Pemerintah PP Nomor 80 Tahun 2019 tentang Perdagangan Melalui Sistem Elektronik atau PMSE.
Joko Widodo menandatangani aturan ini pada 20 November 2019 dan resmi diundangkan pada 25 November 2019.
Selain soal izin usaha, melalui beleid ini pemerintah juga mewajibkan pedagang online untuk melindungi hak-hak konsumen.
Misalnya terkait data pribadi konsumen dan melapor bila konsumen mendapat masalah layanan dari pedagang online.
Selain itu, Jokowi juga meminta pedagang online untuk mematuhi ketentuan persaingan usaha.
Sementara itu, apabila pedagang terbukti melanggar ketentuan yang berlaku, maka pemerintah akan memberikan sanksi.
Sanksi tersebut berupa peringatan tertulis, dimasukkan dalam daftar prioritas pengawasan, hingga dimasukkan dalam daftar hitam.
Pemerintah juga dapat melakukan pemblokiran sementara layanan PMSE dalam negeri ataupun luar negeri oleh instansi terkait yang berwenang.
Sanksi juga bisa diberikan dalam bentuk pencabutan izin usaha.
Pemerintah mengatur hal teknis lainnya meliputi bukti transaksi, iklan, kontrak, pengiriman, serta penukaran barang.
Dan jasa, sistem pembayaran, dan penyelesaian sengketa perdagangan melalui sistem elektronik.